Daerah perkotaan yang padat penduduk di Jawa Timur seperti Surabaya, Sidoarjo, Jombang, dan Malang.
Merupakan wilayah yang berkontribusi pada banyaknya kasus kematian anak di provinsi ini.
Angka kematian anak di Jawa Timur meningkat tajam sejak sebulan terakhir.
Khususnya saat varian Delta mulai masuk.
Kasus kematian terbanyak terjadi pada anak berusia 6 hingga 18 tahun.
Di Jawa Timur, usia di bawah 18 tahun yang disebut dengan anak.
Itu di Jawa Timur telah meninggal 125 jiwa.
Dengan rincian usia 0 sampai 5 tahun sejumlah 59 jiwa yang telah meninggal.
Dan usia 6 sampai 18 tahun itu 66 jiwa.
Ikatan Dokter Anak Indonesia Wilayah Jawa Timur menyebut tren paparan COVID-19 pada anak.
Didominasi dari klaster keluarga.
Faktor gizi buruk, baik obesitas maupun kekurangan gizi,
Juga memperparah kondisi anak yang terinfeksi.
Sehingga berujung kematian. Dari data yang meninggal itu sebagian besar adalah mereka yang sudah punya penyakit lain, terus kena COVID. Pasien gizi buruk, pasien BC, gitu-gitu itu. Jadi tidak murni COVID-nya. Yang murni
Ada, tapi jumlahnya sangat sedikit. Di Jawa Timur, Dinas Pemberdayaan Perempuan, Perlindungan Anak
Dan Kependudukan mencatat angka kesakitan atau morbiditas pada anak.
Kelamin perempuan lebih tinggi daripada laki-laki.
Namun, kasus kematian atau mortalitas lebih banyak terjadi pada anak laki-laki.
Sebagai perlindungan terhadap anak di tengah tingginya jumlah kasus COVID-19 di Jawa Timur,
Baik Dinas P3AK maupun IDAI wilayah Jawa Timur bersepakat.
Pemberian makanan bergizi pada anak, pengurangan mobilitas di luar rumah,
Dan vaksinasi penting dilakukan.
Meski saat ini vaksinasi COVID-19 menyasar anak berusia 12 tahun ke atas,
Vaksinasi bagi anak berusia di bawah 12 tahun
Direkomendasikan agar ketahanan tubuh anak meningkat sehingga kebal terhadap penyakit apa pun. Tim Liputan CNN Indonesia.